Terima kasih atas waktunya untuk datang ke sini.
Saya harap Pak Aldebaran ini meluangkan waktunya untuk hari ini.
Karena kalau bisa, saya mau ngajak Pak Aldebaran ini ke lokasi proyek kita.
Ya, sekaligus kita mau ngebahas tentang konsep proyek baru kita.
Ya, paling enggak kita bahas sampai 50% ini, Pak.
Apakah tidak cukup dulu pernah Nino membuat kehidupan Andin menderita?
Kalau sampai saya dengar sekali lagi soal ini.
Saya tidak hanya bisa membatalkan operasi mata Nino dengan Dr. Edward.
Tapi dengan semua rumah sakit yang akan mungkin didatangi oleh Nino.
Irfan, saya bisa jelaskan.
ada apa pak
Ma.
Irfan bilang apa tadi?
Irfan marah, Ma.
Dia tahu kalau kita menemui Andin untuk bicara soal pembatalan transplantasi matanya Nino.
Dia nggak senang kalau kita melibatkan Andin dalam urusannya Nino.
bapak kan udah bilang sama mama
Mama aja maksa terus.
Dia sekarang marah.
Akan memblokir aksesnya Nino ke semua rumah sakit yang kita datangi.
Kalau sampai didengar kita masih mengganggu Andin dalam urusannya Nino.
Kok Pak Irfan jahat banget sih?
Kalau kita nemuin Andin, bicara sama Andin itu wajar dong, Pak.
Orang tua mana sih, Pak, yang gak akan berusaha untuk anaknya apa pun itu?
Ya, tapi ini urusannya beda, Ma.
Papa sekarang telepon Pak Irfan lagi.
Coba papa ingetin ke dia, kalau dulu papa tuh pernah bantu dia.
Masa dia nggak inget sih?
Tolong deh, Pak.
Ma, sudah lah, Ma.
Jadi kita nggak boleh mengharapkan imbalan dari orang yang kita tolong.
Irfan jadi marah.
Dia nggak mau bicara lagi sama kita.
Papa jadi gak enak keadaan seperti ini.
Tapi Pa, kita harus berusaha apa lagi untuk Nino?
Apa yang harus kita lakukan sekarang buat Nino?
Nanti Papa pikirkan jalan keluarnya, Ma.

Oke, Ovan masih punya satu kejutan lagi nih buat kalian semua.
Yuk, semua ikut Ovan yuk. Sini yuk.
Yuk ke sini yuk.
Ada apa sih?
Ovan punya kejutan satu lagi.
Kamu harus lihat sendiri ya.
Kuda poni buat Reina.
Karena Rena kan udah princess.
Kalau princess harus ada kuda poni.
Boleh, boleh, tapi harus nurut sama penjaganya ya.
Nggak boleh nakal ya.
Pelan-pelan ya. Yaudah.
Minta tolong ya.
Nah, hati-hati ya, pegang erat-erat ya.
Ini harus pegangan yang kuat.
Nanti gantian ya.
Nanti mau main juga kan?
Terima kasih banyak loh sudah membuat Rena sangat bahagia.
Rena pantes kok untuk dapetin ini semua.
Ya anggap aja.
Ngasih dia kebahagiaan yang mungkin dulu sempat tertunda.
Terima kasih banyak sekali lagi.
Oke, sebelumnya saya terima kasih atas waktunya untuk datang ke sini.
Saya harap Pak Aldebaran ini meluangkan waktunya untuk hari ini.
Saya mau ngajak Pak Aldebaran ini ke lokasi proyek kita.
Ya, sekaligus kita mau ngebahas tentang konsep proyek baru kita.
Gimana? Oke.
Ada keperluan apa ya?
Saya mau jenguk anak saya.
Kebetulan saya bawa makanan.
Kalau ibu ingin menjenguk anak ibu,
Silakan ke ruang kunjungan, Bu.
Bukan di sini.
Nanti di sana ada suster yang bertugas.
Untuk memanggil anak Ibu.
Ini garpu ibunya jatuh.
Lah, dia bawa rantang.
Pasti mau makan.
Terus ntar makannya gimana?
Ya kan? Ya udah.
Saya anterin dulu ya.
Ya, sebentar ya.
Sa, kan belum.
Belum doa penutup tahu.
Tapi kan udah break makan.
Waktu senam sudah habis ya.
Sekarang waktunya kalian istirahat makan siang.
Yuk kita bubar semuanya ya.
Kan pucuk dicinta.
Malam pun tiba, makan.
Ini garpunya kan?
Kamu mau tusuk saya ya?
Enggak, ini garpunya tadi jatuh.
Saya mau kembaliin.
Kayaknya ini udah siang.
Sebaiknya aku sama Rena juga harus pulang deh.
Soalnya kasihan mama sendirian di rumah.
Apalagi dengan keadaan seperti
Ini kan takutnya kenapa-napa mama.